Sorry banget ya, Tante.
Hari ini aku nggak bisa ngajakin Rena jalan-jalan.
Soalnya urusannya mendadak kan.
Iya, urusan kantor.
Iya, padahal aku juga pengen.
Ini sebenarnya ngenalin pacar aku.
Jadi kamu mau ngajak your girlfriend?
Nih sekarang dia sampai.
Ikut aku ke kantor juga ini.
Sampai ya urusannya.
Jadi saya datang bersama ketua yayasan.
Dua kandidat.
Suster yang akan Ibu pilih nantinya.
Kalau gitu Randy, saya akan interview.
dua kan itu
Dua kandidat ini karena kebetulan si Andin juga masih kurang enak badan.
So I'm the one yang akan interview mereka.
Mungkin saya ikut atau saya kembali lagi ke kantor.
Kayaknya di kantor kamu masih banyak kerjaan ya.
Udah, kamu bisa langsung kembali ke kantor aja.
Sama-sama. Kalau gitu saya permisi.
Waalaikumsalam, thank you Randy ya. Sama-sama.
Kok gitu mukanya senyum dong.
Ya, kebetulan ini ada ibu yayasan membawa dua kandidat untuk suster.
Saya akan interview.
Jadi kamu siapin minum ya, bawa ke ruang kerja karena saya mau interview satu persatu di ruang kerja.
Kiki pokoknya nggak ikhlas salah satu ini di antara mereka yang jadi pengganti Mbak Mirna.
Mbak Mirna nggak akan tergantikan.
Ya, iya, Bu. Permisi.
Oke, kalau gitu yang bisa duluan ikut saya.
Oke, saya tinggal ya, Bu, ya.
Iya sayang, pasti kangen Miss Kiki ya. Kamu manggil-manggil Miss Kiki. Enggak.
Kirain Miss Kiki, Rena kangen sama Miss Kiki, ternyata enggak.
Aku cuman mau nanya, Om Sal udah datang belum?
Om Sal ya? Miss Kiki kurang tahu sayang, Miss Kiki ndak tahu. Ini aja Miss Kiki mau ke ruang kerja sebentar.
Loh, emang mama udah kerja?
Belum sayang, mama belum kerja.
Cuma ada oma di sana. Oma lagi wawancara suster baru buat Reina.
Ya, alamat nih Kiki, aduh pakai keceplosan lagi Ki. Sayang.
Sonia. Sonia sudah berapa lama kerja sebagai suster atau nanny?
Saya sudah 3 tahun berpengalaman menjadi suster, Bu. Saya juga.
Oma, ini suster buat siapa?
Ini kenapa Rena ada di sini? Aduh, ini kan saya lagi interview suster.
Sayang, ini namanya Suster Sonia.
Oma lagi interview untuk jadi susternya Rena.
Emang Suster Mirna nggak balik-balik? Katanya Sus Mirna pulang kampung, kata Mama.
Oma juga ngomong gitu kan. Tapi Sus Mirna balik lagi kan?
Ibu, permisi.
Omah, aku gak mau sus baru. Aku maunya Sus Mirna.
Aku mau Sus Mirna aja.
Kamu udah siap belum?
Ini aku udah di jalan ya, menuju jemput kamu. Kamu di rumah kan?
Kamu jemput aku sepagi ini.
Loh, justru sepagi ini tuh jalanan masih enak, belum terlalu macet-macet banget.
Dan lagi ya, aku punya surprise buat kamu.
Udah, pokoknya kamu sabar aja, kamu siap-siap.
Ya, sekitar 15 minutes, I'll be there. Oke?
Dan aku akan jemput kamu, terus kita berkeliling.
Sal emang ngeselin banget sih tadi malam.
Tapi dia tuh selalu punya cara untuk bikin aku gak marah lama-lama.
Aku siap-siap deh.
But first, aku mau upload foto kita semalam.
Ya. Iya, Mbak.
Ini first day gue kerja di sini.
Ya, semoga dengan belajar di sini gue bisa coba untuk mengelola kafe sendiri nantinya.
Mama tadi ngeliatin kamu kerja, seneng banget.
Kelihatan sekali kalau kamu senang.
Mama.
Karena papa mesti ke Pondok Pelita nengokin Andin.
Oh, Papa ke Mbak Andin.
Andin semalam telepon, katanya dia masih sakit.
Cepet sembuh ya Ma buat Mbak.
Sebenarnya sih aku masih berharap ya, Ma.
Tapi ya udah, aku tahu diri sih, mah.
Ya Allah, Sa.
Ya mah, ini kan first day aku kerja di sini, jadi nggak boleh sedih.
Aku mau happy aja. Aku mau bikin love gram dulu ya.
Wow, Sienna udah di Jakarta.
Hai Sienna, long time no see ya.
Kamu udah di Jakarta?
Kita ketemuan yuk ngopi-ngopi.
Kenapa sih kok senyum-senyum?
Kan hari ini hari yang bahagia buat aku. Assalamualaikum.
Ira. Iya. Apa kabar? Baik, alhamdulillah. Masal gimana kabarnya?
Orangnya dari pagi belum keluar kamar.
Pretty. Oh, thanks, babe.
Eh, tunggu deh.
Sebelum kita jalan, kakak kamu ada nggak?
Aku mau sekalian ketemu.
Katanya masih ada urusan di luar negeri.
Oh. Should we go? Oke then.
Mbak Ira, aku berangkat ya.
Nggak usah deh.
Padahal baru mau dibikinin minum loh.
Janji nanti pasti sarapan di sini kok.
Pak, yang bayar.
Mbak Andin kok udah keluar kamar?
Emang udah sembuh Mbak Andin?
Alhamdulillah udah mendingan.
Aduh, Kiki seneng akhirnya Mbak Andin udah baikan.
Oma, aku gak mau yang lain, Oma.
Aku maunya sama Sus Mirna.
Itu Rena ngapain di ruang kerja?
Rena di ruang kerja soalnya.
Ibu kan lagi interview suster baru buat Reina.
Terus Reina tahu, Mbak.
Tapi kayaknya Rena nggak mau digantiin sama suster baru.
Ya kan Mbak Andin tahu banget kalau Rena sama Mbak Mirna kan udah klop banget, Mbak.
Tapi kalau menurut Kiki sih.
Kiki mendingan Mbak Mirna aja.
Karena kan udah lama kerja sama Mbak Mirna.
Mbak Mirna juga udah tahu harus ngelakuin apa di rumah ini.
Daripada sama orang baru.
Ntar kan takutnya belajar lagi, adaptasi lagi.
Terus Kiki nanti.
Ini Mbak Andin.
Kamu tenang dulu ya.
Karena cucu saya.
Udah, kamu jangan nangis ya.
Ada mama tuh.
Aku dibohongin lagi ya, Ma.
Malah ada yang sus baru.
Ya Allah, Rena kan lagi sensi.
Dan dia ngerasa kalau aku bohongin dia lagi.
Dengerin mama dulu ya.
Kenapa sih, Ma?
Aku selalu dibohongin.
Mama mau bilang kan aku masih kecil.
Jadi aku nggak boleh denger.
Omongan orang dewasa.
Begitu kan, Ma?
Pokoknya aku gak mau susu yang baru, Ma.
Gak mau yang lain.
Nanti pelan-pelan jelasin ke Rena ya.
Dia masih sensitif kayak gitu.
Baru aku mau jelasin.
Dia udah keras kepala mungkin.
Turunan dari aku kali ya.
Enggak lah, kamu jangan mikir kayak gitu.
By the way, kamu udah enakan apa?
Udah keluar kamar gini.
Udah turun demamnya.
Tapi masih gak enak badan aja.
Yang akan ke Marina.

Bicara sama Rena pelan-pelan ya.
Kamu istirahat dulu deh. Kamu masih.
Tapi mana bisa aku tenang istirahat di kamar.
Kalau aku nggak tahu menang soal Rena.
Apalagi kondisi Rena masih seperti ini.
Aku tetap harus.
Awasin dan melihat Rena sendiri.
Gimana jelasinnya ya?
Ini emang jodoh deh.
Iya, jadi kemarin itu.
Aku mau ngajakin dia jalan-jalan hari ini.
Kasian dia lagi di rumah mulu.
Nggak bisa sekolah.
Terus ya pasti bosen kan.
Mau ajakin dia jalan-jalan hari ini.
Aku udah minta izin juga, terus dikasih izin juga.
Dia boleh jalan-jalan sama aku.
Ada kamu di sini. Ya udah aku pikir.
Sekalian deh kita jalan-jalan bertiga.
Jodoh kan itu?
Kok begitu ekspresinya?
Kamu gak suka ya?
Kalau kita jalan-jalan udah ngajakin Rena.
Gak apa-apa, aku nanti tinggal ini kok, tinggal ngomong ke dia.
Yaudah aku telepon sekarang ya.
Mau telepon inilah orang Pondok Pelita.
Ngasih tahu Rena kalau nggak jadi jalan-jalan.
Gak usah deh.
Lagian aku juga penasaran sama yang namanya Reina ini.
Yang selalu aja kamu ceritain.
Sekalian aja aku ketemu sama dia.
Beneran, kamu nggak keberatan?
Ini loh Beb, teman modeling lama aku.
Ngajak ketemuan juga.
Mumpung aku lagi di Jakarta.
Finally, udah lama banget.
Diajakin ini aja.
Jadi habis kita jemput Rena, kita ketemuan sama teman kamu.
Jadi kalau nanti aku agak kikuk sama Reina, aku ada teman ngobrolnya.
Yaudah aku kabarin dia dulu ya.
Yuk, Sa. Siang ini kita ketemuan.
Lo aja yang tentuin kita ke mana.
Ya.
selamat dalam hidup
Enggak.
Dari tadi ngeliatin handphone terus, dari siapa sih?
Iya, ini teman model aku, Ma, dari Aussie, dia lagi di Jakarta sekarang.
Aku mau ketemuan sama dia.
Atau aku suruh ketemuan di sini aja kali ya, Ma? Boleh nggak sih?
Iya, ajak aja ke sini.
Sekalian kau bisa promosiin cafe kita kan?
Tapi bukan berarti mama bisa nemenin gue ngobrol sama Sienna.
Yang jelas, Sienna harus tahu soal Sal pacarnya dan Mbak Andin.
Andin.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ibu, beberapa kandidat suster ditolak sama putri Ibu.
Makanya sekarang ini saya juga coba untuk menjelaskan sama Rena.
Memang agak susah ya, Bu, ya.
Tapi kita tetap melanjutkan interview aja nanti.
Nanti biar ibu mertua saya aja yang melakukannya.
Yaudah kalau gitu, Bu.
Saya permisi sebentar ya.
Maaf Bu, sebentar. Saya sudah mendatangkan suster lain yang bernama Siska.
Tolong beri kesempatan untuk Siska untuk pendekatan buat Rena.
Tapi harus tetap diawasi sama Bu Andin dan Bu Rosa.
Supaya Suster Siska lebih dekat lagi sama Raina dan lebih mengenal Raina.
Tapi bila Rena masih menolak, berarti Suster Siska nggak usah diterima aja, Bu.
Benar juga sih.
Baru dibilang mau ada suster aja, dia langsung gak mau.
Coba saya omongin dulu sama ibu mertua saya ya.
Sayang, dengerin Oma ya.
Untuk sementara waktu ini.
Suster baru yang akan jagain Rena.
Sambil nunggu Suster Mirna kembali lagi ya.
Jadi Sus Mirna balik lagi dong, Oma.
Insya Allah ya.
Oma belum tahu juga sih.
Rena harus mau dijagain sama suster baru dulu ya.
Oh, cucunya oma ini cembodoh.
Oma ke depan sebentar ya.
Mama tinggal dulu ya.
Udah, jangan nangis ah.
Udah sana boboan.
Ngambeknya lucu amat.
Jadi aku udah bicara sama pemilik yayasan.
Untuk kandidat baru yang namanya Siska itu.
Mereka minta untuk.
Langsung di trail aja di depan Reina.
Supaya bisa beradaptasi, mungkin pengenalan diri ke Renanya.
Dan di bawah pengawasan kita juga kan.
Kalau Renanya nolak.
Ya Siskanya bisa langsung kita tolak sih.
Mama rasa sih.
Usulnya bagus juga ya.
Karena kan memang.
Suster baru tuh pastinya kan beda sama Mirna.
Gimana cara si suster baru.
Itu menghandle Rena secara langsung.
Kita awasin gitu.
Aku ragu sebenarnya.
Karena selama ini.
Rena kan tidak pernah dipegang sama orang lain.
Aku takut ditolak aja.
Ya, tapi kita coba aja dulu.
Iyalah, gak ada salahnya ya.
gak ada salahnya ya
Untuk di trial.
Di ruang tengah.
Kamu sih belum fit banget nih.
Ya, kita lihat aja dulu.
Oh iya, Bu. Sebentar ya, Bu ya.
Dia pasti sedih sih.
Ibu Mbak Andin.
Ya, ini Suster Siska ya.
Berdua minta tolong kamu.
Nanti kita juga bisa lihat.
Kinerja kamu gimana dalam menghandle Reina.
Boleh lanjutin kerja ya.
Iya Bu, Kiki permisi ya Bu, Mbak.
Saya ingin mengabari, Pak.
Kalau draft kontrak dari Pak Hartono dan tim.
Sudah datang ya, Pak.
Dan beliau juga meminta feedback.
Secepatnya kalau bisa.
Sekarang kamu tolong itu ya.
Kirim draftnya ke email saya.
Oke, saya tunggu.
Jika dilihat dari kondisinya.
Sepertinya mereka itu meminta tanda tangan Pak Sal secepatnya. Bagaimana?
Yaudah, oke.
Saya ke kantor sekarang, ya.
Tapi kayaknya aku harus ke kantor deh.
Kamu mau ke kantor sekarang, Beb?
Bukannya kita mau.
Ini barusan si Cynthia ngabarin.
Itu ada yang harus aku tanda tangani.
Terus orang-orang yang udah pada di kantor.
Kita ke kantor sebentar.
Ya, aku harap sih nggak lama.
Terus kita bisa lanjutin agenda kita hari ini.
Nanti Rena biar ini aja deh.
Telepon pas di.
Udah di kantor.
Nanti aku telepon Pondok Pelita.
Aku udah bilang.
Aku gak mau sus baru.
Kamu tenang aja.
Ya, cantik itu gak usah khawatir ya.
Sus Mirna akan selalu jadi suster buat Reina.
Kita belum kenalan ya?
Panggil aja Sus Siska ya.
Kita boleh kenalan?
Aja ya.
Tapi aku tetap gak mau ganti sus.
Boleh Susi sekalian kucingnya?
What do you think, Din?
Gak tau lah, Ma.
Untuk saat ini Rena juga masih ragu.
Terlihat banget dia takut.
Mungkin karena biasanya dia sama Mirna kan.
Dan dia ketemu sama orang asing lagi sekarang.
Ya, memang butuh waktu lah.
Beda sama Mirna juga.
Moga-moga mereka bisa cepet deket dan akrab ya. Wow.
Tadi kan mama dengar kalau suster tadi bilang bahwa.
Dia nggak mau menggantikan Suster Mirna.
Tapi mau jadi temannya Rena.
It's a good.
Sorry banget ya, Tante.
Hari ini aku nggak bisa ngajakin Rena jalan-jalan.
Soalnya urusannya mendadak kan.
Iya, urusan kantor.
Iya, padahal aku juga pengen.
Ini sebenarnya ngenalin pacar aku, Sienna, ke tante.
Jadi kamu mau ngajak your girlfriend?
Nih sekarang dia sampai ikut aku ke kantor juga ini.
Sampai ya urusannya kelar kali ini.
Karena masih sedikit bad mood.
Karena tadi dia ngeliat saya lagi menginterview beberapa suster.
Gitu, dia agak ngambek.
Karena dia nggak mau Suster Mirnanya digantikan.
Cuman salah satu suster sekarang lagi.
Kami coba untuk menghandle Reina.
Kita lihatlah, we'll see.
Iya, paham sih, Tante.
Yaudah, sebisa mungkin kalau urusan aku udah selesai.
Nanti aku mampir ke sana ya, Tante.
Sal ini perhatian banget ya sama keluarga tantenya.
Oke, yaudah Tante, nanti berkabar lagi ya.
Yaudah, thank you ya, Sal.
Tapi bener deh, kamu mendingan konsentrasi kerjaan dulu.
Ya, nggak usah dipikirin sini dulu.
Ya udah, oke kalau gitu.
Oke, Sal, bye. Assalamualaikum.
Ya, semoga urusan aku di sini hari ini cepat selesai.
Jadi kita bisa lanjut jalan, oke?
Ternyata kamu beneran sama ya.
Sama-sama perhatian sama keluarga kamu.
Terutama ke si Reina itu.
Ya tapi kadang aku ngerasa di nomor duain aja sama kamu.
Udah dong, gak usah jealous-jealous gitu.
Pokoknya hari ini urusan aku selesai.
Nah, itu dia.
Aku rasa Rena masih nolak deh.
Ya, butuh waktu sih, Din.
Gak semudah itu untuk bisa dekat sama anak kecil.
Om Sal udah datang belum, Ma?
Tadi Om Sal telepon Oma, katanya masih ada urusan pekerjaan.
Nanti begitu urusan kerjanya selesai, akan ke sini main sama Rena. Yes.
Yaudah aku masuk kamar lagi ya.
Bu Andin, Bu Rosa, sebelumnya saya minta maaf.
Saya masih belum bisa deket sama Reina.
Tapi saya yakin sekali Raina butuh waktu agar dia bisa lebih dekat sama saya.
Saya rasa memang susah juga ya.
Karena gini, selama ini Rena itu dipegang sama susternya.
Dari dia kecil sampai dia besar.
Jadi pasti akan sulit juga.
Atau kalau saya boleh tahu, sebelumnya suster yang lama itu kebiasaannya apa aja ya, Bu?
kamu harus dukung